Seorang nelayan seperti biasa melemparkan jalanya di sungai. Dia menunggu dengan sabar di perahunya makan siang ketika dia mendengar suara yang aneh. Sambil menunggu di tepi sungai, dia melihat sebuah tempat tidur bayi yang terbuat.
Kristal meliuk-liuk di sungai, tepat di samping perahunya. Sang nelayan melompat dan mengambil tempat tidur bayi kecil itu, dan di dalamnya ada penutup sutra terbaik yang pernah dia lihat.
Dia membuka penutup sutra itu dan melihat wajah dua bayi yang cantik sekali.
Nelayan itu merasa senang dan dia membawa bayi-bayi itu pulang.
Istriku, lihat siapa yang aku temukan di sungai hari ini.
Dua bayi? Kita sudah punya empat anak untuk diberi makan.
Lalu, apa yang kau inginkan dari?
Biarkan mereka tenggelam di sungai atau kelaparan.
Aku tahu kita punya makanan untuk enam orang dan sekarang kita harus menambahnya menjadi delapan orang.
Makanan selalu berlimpah di rumah tangga nelayan.
Tak lama kemudian, kedua bayi itu tumbuh menjadi anak laki-laki dan perempuan yang sangat tampan dan cantik.
Mereka lembut dan bijak, dan mereka juga sangat santun.
Tapi anak-anak lain tidak baik pada mereka dan sering mengatakan hal-hal yang jahat pada mereka.
Kembalikan bonekaku. Ayah membawakannya untukku.
Aku pikir dia berkata kita semua bisa memainkannya.
Tapi dia itu bukan ayahmu, kan?
Dia menemukanmu di sungai. Pergi bermain dengan tempat tidur bayimu itu.
Itu adalah milikmu satu-satunya.
Saudara dan saudari itu terkadang menjadi begitu letih sehingga mereka pergi ke hutan untuk melepas lelah.
Di sana mereka akan mengambil roti yang telah mereka simpan dari sarapan mereka dan menghancurkannya.
Untuk burung-burung yang mengajari mereka banyak hal seperti bahasa burung, cara hidup di hutan, dan juga cara bernyanyi.
Dan pada suatu malam, setelah anak-anak lain bersikap kasar pada mereka, saudara dan saudari yatim piatu itu memutuskan sesuatu.
Tidak peduli seberapa keras kita berusaha, mereka hanya tidak bisa menyukai kita.
Dan itu hanya membuat ibu dan ayah dalam kesulitan.
Tidakkah menurutmu sebaiknya kita pergi?
Ibu dan ayah akan pergi ke kota besok. Kita akan pergi setelah mereka pergi.
Jadi pada hari itu, ketika sang nelayan dan istrinya pergi ke kota, saudara dan saudari itu meninggalkan rumah ke dalam hutan.
Mereka berjalan selama 3 hari, dan pada malam hari mereka merasa sangat lelah.
Tiba-tiba mereka melihat gubuk di kejauhan.
Lihat itu di sana.
Kau pikir kita harus pergi ke sana?
Mungkin di sana ada tempat beristirahat untuk kita.
Mereka pergi ke gubuk dan mengetuknya, tapi tidak ada seorang pun di sana.
Sekarang apa yang harus kita lakukan?
Ya, lihat, ada bangku di sana. Setidaknya kita bisa beristirahat di sini malam ini.
Lalu mereka duduk di bangku untuk beristirahat, tetapi tidak ada yang bisa tidur.
Ketika mereka berbaring melihat bulan dan bintang-bintang, mereka tiba-tiba mendengar suara.
Ada obrolan keras di pohon-pohon di dekatnya.
Dan karena mereka tahu bahasa burung, mereka bisa mengerti apa yang dilakukan oleh burung-burung itu.
Kau datang ke sini dari kota? Ya ampun, apa yang kau pikirkan yang bisa kau dapatkan di hutan?
Baiklah, hanya perubahan udara. Aku sedang kedinginan akhir-akhir ini.
Burung juga merasakan dingin.
Dengarkan saja.
Jadi, apa yang terbaru di kota besar ini?
Oh, seperti biasa, raja yang malang masih sengsara.
Sepertinya tidak ada yang bisa memberinya hiburan dan kedamaian.
Pasti sulit baginya dengan ratu dan anak anaknya pergi.
Oh tidak, dia itu belum pergi. Dia itu dikurung di dalam menara.
Ya, aku belum melihatnya sendiri.
Tapi aku kenal seekor kakak tua yang tinggal di taman istana.
Kumohon, beritahu kami yang kau dengar.
Kau tahu kan bahwa raja menikahi seorang wanita cantik yang telah jatuh cinta padanya?
Tentu saja kami tahu.
Kau lihat kan, gadis itu sama bijaknya dengan kecantikannya, dan raja sangat menyayanginya.
Dia menemukan bahwa beberapa pejabat istana dan menteri menjarah raja, dan dia berusaha untuk mengekspos mereka.

Aku.
Iya, tetapi para pejabat yang korup mengetahui hal ini.
Dan ketika raja harus pergi berperang, mereka menangkap ratu dan menguncinya di menara.
Dan sang pangeran dan sang putri?
Mereka mengambil si kembar, menaruhnya di tempat bayi kristal, dan mengirim mereka mengambang di atas sungai.
Kakak tua itu mengatakannya dan dia melihatnya sendiri.
Pada saat itu, mereka mendengar tentang tempat tidur bayi kristal yang telah menjadi tempat tidur mereka.
Yang hanyut di sungai ketika nelayan melihat mereka dan membawanya pulang.
Pergilah bermain dengan tempat tidur bayimu itu.
Karena itu adalah satu-satunya milikmu.
Bukankah raja berusaha mencari mereka?
Rupanya, para pejabat yang korup memberitahu dia bahwa karena takut perang, sang ratu telah melarikan diri bersama kedua anaknya.
Dan bahkan sang raja sama sekali tidak tahu kalau istrinya dikurung di dalam menara.

Bagaimana jika pangeran dan putri yang sebenarnya?

Apakah raja akan mengenali mereka?

Berbicara bahasa kami?
Iya benar, beberapa burung sepertimu cukup baik untuk mengajar kami.
Ah, tempat tidur bayi kristal yang kau bicarakan itu?
Ya, kami dibaringkan di dalamnya dan dikirim mengapung di sungai, di mana seorang nelayan menemukan kami dan membawa kami pulang.
Itu artinya kau adalah pangeran dan putri itu.
Ya, lihat tata krama mereka yang menawan. Tentu saja iya.
Tapi siapa yang percaya mereka? Bagaimana mereka membuktikan siapa mereka kepada raja?
Ada seekor burung, burung kebenaran. Satu-satunya burung yang ada di seluruh dunia yang bisa berbicara bahasa manusia.
Burung itu sadar akan setiap kebenaran di dunia. Hanya dia yang bisa membantu kalian.
Di mana kita bisa menemukannya?

Ada seorang penyihir yang tinggal di sebuah gua di Gunung Ungu.
Dia akan memberitahumu jalan ke kastil datang dan tidak pernah pergi, tempat burung itu ditawan.
Tetapi sebelum kau memasuki kastil, bicaralah kepada burung hantu yang hanya bisa berbicara satu kata manusia, melintas.
Terima kasih banyak. Kami akan melakukan apa pun untuk bisa kembali ke ayah kami.
Jadi, sang pangeran dan sang putri berjalan ke hutan.
Mereka sangat bahagia dan sangat ingin bertemu dengan ayah mereka.
Dan akhirnya membebaskan ibu mereka sehingga mereka lupa semua tentang kelaparan dan kelelahan mereka dan berjalan terus.
Mereka akhirnya sampai ke gua di Gunung Ungu tempat sang penyihir tinggal.
Mereka dengan beraninya mengetuk pintu.
Siapa yang berani datang ke sini pada jam yang tidak wajar ini?
Astaga, apa yang kalian lakukan di sini?
Kita perlu tahu jalan menuju kastil datang dan tidak pernah pergi.
Ah, itu. Kalian bisa pergi besok pagi.
Sampai saat itu, mengapa kau tidak tidur dengan kadalku saja?
Ah, terima kasih Nyonya, tapi kami benar-benar ingin berada di jalan kami.

saya tidak bisa pergi
Aku akan menunjukkan jalannya hanya kalau kalian membawakan aku air dari air mancur berwarna yang ada di tengah-tengah halaman kastil.
Maka sang penyihir memberi mereka toples untuk membawa air dari air mancur berwarna dan mengirim anjingnya untuk membawanya ke kastil.
Di mana burung hantu itu?
burung burung telah meminta kita untuk berbicara dengan mereka
Meminta kita untuk berbicara dengannya sebelum kita memasuki kastil.
Saat itu mereka mendengar suara.
Burung hantu yang baik, kita harus memasuki istana datang dan tidak pernah pergi.
Kami diminta untuk berbicara denganmu sebelum kami masuk.
Apakah penyihir menunjukkan jalannya?
Dan apakah dia memintamu untuk mengambilkan air dari banyak air mancur berwarna?
Jangan lakukan itu.
Isi tabung penyihir dengan air dari mata air yang mengalir di sebelah air mancur berwarna.
Selanjutnya, masuk ke dalam.
Ada kandang burung dengan semua jenis burung.
Yang masing-masing akan berteriak kepadamu bahwa itu adalah burung kebenaran.
Burung kebenaran yang sebenarnya ada di sudut.
Seekor merpati perak.
Lakukan semua ini secepat seorang raksasa datang ke sini setiap malam atas perintah penyihir.
Terima kasih banyak, burung hantu.
Lalu mereka melakukan persis seperti yang dikatakan oleh burung hantu.
Mereka mengisi tabung penyihir dengan air dari mata air dan mereka pergi ke kandang burung di mana burung-burung berteriak.
Aku adalah burung yang sebenarnya.
Pembohong, aku burung kebenaran yang sesungguhnya.
Mereka melihat burung kebenaran yang asli dan mengangkatnya dengan lembut, lalu melarikan diri dari kastil.
Mereka mencapai gua penyihir.
Oh, jadi kalian menemukan burung kebenaran di mana air dari banyak air mancur berwarna.
Berubahlah menjadi kadal, kalian berdua.
Tapi alih-alih menjadi kadal, pangeran dan putri mulai bersinar dan menjadi kuat karena air dari mata air berwarna itu selalu baik.
Melihat ini, semua makhluk di gua memanjat air dan penyihir melarikan diri.
Tidak pernah terlihat lagi.
Mereka berdua pergi ke istana, tetapi para pendeta yang jahat tidak akan membiarkan mereka masuk.
Kita harus menunjukkan kepada mereka burung kebenaran.
Atau mereka tidak akan membiarkan kita masuk.
Kita hanya akan memberitahu mereka bahwa kita ingin melihat raja.
Apa yang kalian lakukan berdua di sini?
Kami ingin bertemu raja. Kami punya hadiah kecil untuknya.
Beraninya kau mengganggu raja kami. Ayo cepat pergi.
Tetapi burung kebenaran terbang keluar dari tas, langsung ke kamar raja melalui jendela dan memberitahu raja segalanya.

Jadi, ratu yang baik terkunci di menara itu, dan pangeran dan putrimu menunggu di luar istana.
Sang raja bergegas keluar dan memeluk kedua anaknya.
Para menteri jahat ditangkap dan ratu yang baik hati dibebaskan dari menara.
Raja menghadiahi nelayan dan istrinya dengan baik atas segala kebaikan mereka.
Dan sejak saat itu, pangeran dan putri hidup bahagia.
Selamanya bersama orang tua mereka.